Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Utara mengamankan barang bukti narkoba yang akan diedarkan menjelang perayaan malam Tahun Baru.
Sebanyak 3,05 kg sabu dan 48 kg ganja beserta uang transaksi sebesar 50 juta rupiah disita oleh Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Utara.
Dari 8 orang tersangka dalam pengungkapan dua kasus berbeda.
Peredaran sabu dikendalikan oleh jaringan lapas yang berada di Jakarta.
Sedangkan narkotika jenis ganja berasal dari Aceh dengan menggunakan jalur ekspedisi darat.
Rencananya, narkoba ini akan diedarkan di wilayah Depok, Bekasi, Tangerang, dan Jakarta pada malam pergantian tahun.
Kedelapan pelaku dijerat dengan pasal 114 ayat 2 dengan ancaman hukuman seumur hidup, maksimal hukuman mati.
Penangkapan beberapa sindikat narkoba yang dilakukan selama 2 minggu terakhir.
Operasi ini dilaksanakan 2 minggu terakhir dalam rangka cipta kondisi kondusif menjelang malam tahun baru.